Rencana aksi bela Islam ketiga pada 2 Desember mendatang dengan agenda sholat Jumat di sepanjang Jalan Sudirman Thamrin.
Hingga Bundaran HI ditentang Kapolri Jenderal Polisi Tito Karnavian.
Kapolri menegaskan rencana pelaksanaan sholat Jumat dengan cara menutup jalan sangat merugikan masyarakat dan melanggar undang-undang.
Kapolri melarang kegiatan tersebut.
Ia akan melakukan pembicaraan dan berkoordinasi dengan sejumlah tokoh agama di Jakarta agar aksi itu tidak dilakukan.
Terkait kasus dugaan penistaan agama oleh Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Kapolri telah menjamin dan menjanjikan bahwa kasus Ahok akan berjalan hingga ke pengadilan.
Sehingga tidak ada alasan bagi warga untuk melakukan aksi lanjutan.
Untuk masalah 2 Desember ini, kalau memang dilaksanakannya kegiatannya sholat Jumat di mana?
Di Jalan Raya Protokol Bundaran HI, Sudirman Halim.
Saya mau tanya kepada kita semua, saya juga beragama Islam ya, saya juga Muslim.
Kira-kira kalau menurut undang-undang.
Itu tidak boleh, karena itu mengganggu ketertiban publik, itu kan jalan protokol.
Masjid ada kok, ada masjid Istiqlal, ada masjid banyak sekali di Jakarta.
Kenapa harus di jalan?
Itu kan berarti untuk ganggu publik, itu undang-undangnya.
Yang kedua dari segi kemaslahatan, dari segi keagamaan Islam.
Boleh nggak kita mengganggu masyarakat itu?
Saya minta nanti tokoh-tokoh masyarakat bicara.
Agama Islam bicara, benar nggak?
Ini tujuannya sebetulnya apa gitu?
Kalau tujuannya menyuarakan, tempatnya kan ada.